Uni, terima kasih ya, Uni.
Dan tolong jaga Andung selama Ratna pergi.
Sudah pasti Ratna.
Andu akan selalu berdoa untuk kau.
Ratna, semoga kau selalu dijaganya.
Dan nasib baik selalu menghampirimu.
Berhati-hati, Ratna.
Ih, kok gak ada jawaban sih?
Kayaknya nggak ada orang deh di dalam.
itu siapa ya
Kayaknya orang itu terluka deh.
Kasihanin saya, Dek.
Di mana Sakti dan Putra Alam?
Mereka dibawa sama bos besar.
Siapa kau? Siapa bos besar?
Pasti kamu anak buahnya Kidayun kan?
Pak, jawab pertanyaan kami.
Saya bukan, bukan saya.
Saya tidak kenal Kidayun.
Terus Sakti sama Putra di mana?
Di saku saya ada kartu.
kita harus selamatin sakti sama putra
Selamat malam penonton yang kami cintai.
Sesaat lagi akan ada pesulap favorit kita.
Yang berasal dari Perancis.
Akan menggemparkan Indonesia.
Setelah pertunjukannya kemarin.
Mr. Hasan telah melenyapkan.
Monas dalam waktu 5 menit.
Mr. Hasan akan hadir kembali di sini untuk memenuhi janjinya.
Kali ini Mr. Hudson akan menampilkan sebuah pertunjukan yang sangat menakjubkan.
Ya, Mr. Hudson akan merubah seorang manusia menjadi harimau Sumatera khas Indonesia.
Hei, harimau kecil, tenanglah.
Kamu sudah siap mengguncangkan panggung yang di depan sana?
Apa pun yang terjadi malam ini, saya tidak akan berubah.
Jadi yang kau dapatkan hanyalah malu. Rupanya.
Harimau kecil ini batu ya.
Saya cuma minta kamu sekali saja. Kamu naik di atas panggung saja dan.
Ra ra ra. That's all. Make it simple.
Janganlah kau meribetkan.
Enggak. Enggak akan.
Perubahan saya ini bukan untuk dipertontonkan.
Saya nggak akan berubah.
Kenapa ini? Sepertinya kekuatan saya lenyap begitu saja.
Masih banyak hal yang kamu tidak tahu tentang diri kamu, harimau kecil.
Apa pun yang terjadi, saya tidak akan menuruti permintaan kau.
Baiklah, harimau kecil, kalau itu mau kamu.
By the way, lihatlah teman kamu ini.
Kayaknya dia butuh bantuan.
Aku.
Yang kau lakukan?
Mau cepat lepaskan dia.
Kamu lepaskan saya atau saya akan membunuh teman-teman kamu.
Tak ada gunanya kamu seperti ini.
Tolong kau jangan habisi dia.
Seperti yang saya duga, harimau kecil ini rar, takut.
Saya punya satu hal lagi yang kamu harus lihat.
Jangan ke mata saya, ke sini, lihat.
Yakin ini rumahnya?
Jangan-jangan kita salah tempat lagi.
Tapi kita gak mungkin salah sih.
Orang tadi ngasih alamat ini kan?
Lah terus Sakti, Alam mana? Gak
Nggak. Kau jangan bawa-bawa mereka.
Kau jangan sakiti mereka.
Kau lepaskan mereka.
Whatever. Harimau kecil.
Mereka, teman-teman sahabat kamu sudah masuk ke perangkap saya.
Seperti ayam yang kelaparan.
Lalu gampang sekali dibunuh.
Dengar ya, harimau kecil.
Kalau kau berani membuat saya malu di depan panggung.
Saya tidak akan segan-segan menghabisi sahabat-sahabat kamu.
Rupanya para penonton sudah.
Atraksi luar.
Baiklah kalau begitu.
Habisi saja mereka ya.
Saya akan mengikuti permintaan.
Tapi dengan satu syarat.
Kau harus membebaskan teman-teman saya.